Anggaran pendapatan belanja daerah APBD Perubahan DKI Jakarta 2018 naik 6,14 triliun rupiah menjadi 83,26 triliun rupiah.
Angka ini meningkat 7,9% dibandingkan nilai APBD DKI 2018 yaitu 77 triliun rupiah.
Naik sebesar 6,14 triliun atau 7,97% dari 77,11 triliun menjadi 83,26 triliun.